Masih di mana sih?
Lama banget Rara nungguin.
Oh, udah dekat.
Ya udah cepetan deh ya.
Eh, siapa sih?
Kok kayak suara Rifki?
Ya udah santai aja.
Lu kenapa sih? Siapa yang nelpon?
Lo bisa diem gak sih?
Bukan urusan lo.
Woi, lu belum jawab loh.
Dan lu kenapa?
Kok tiba-tiba berubah gitu moodnya?
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Kok nggak aktif ya?
Jangan-jangan El matiin handphonenya.
Apa El gak suka sama aku?
Tapi kenapa Mila gak cerita sama aku ya?
Jadi ibu punya teman dekat?
Apa ibu ajak aku ke sini buat ketemu laki-laki ini ya?
Tapi kenapa ibu gak pernah cerita sama aku?
Minum.
Gue takut lo kesambet.
Lu beneran kesambet ya?
Ngeri sih ini.
Lo kenapa sih?
Makan sendiri aja.
Dia habis berantem sama kamu?
Ngangkat telepon di HP tante.
Terus langsung berubah moodnya.
Apa jangan-jangan yang
Nelfon tadi itu Mas Roy.
Dan El udah bicara sama Mas Roy.
Makanya El jadi bad mood kayak gitu.
Tuh.
Tunggu ibu.
Bel.
tunggu ibu el
Apaan sih?
Oke.
Gue minta ini dibungkus aja ya.
Oke, terus talangin.
pada vin dimana
Gavin di mana?
Lama banget perasaan.
ntar lagi si da vin pasti dateng
Ntar lagi si Davin pasti datang.
Annyeong Opa, masih di mana sih?
Lama banget Rara nungguin.
Oh, udah dekat.
Ya udah cepetan deh ya.
Rara udah lama nih di sini.
Oke, yaudah, take care.
Ibu kenapa gak jujur sama aku sih?
Kenapa coba ibu tega banget?
Biarin aku tahu dengan cara kayak gini.
El, tunggu ibu.
Kenapa sih, El?
Minta waktu sendiri boleh kan?
Kamu tuh kenapa, cerita dong sama ibu.
Alasan ibu tadi ngajak El makan di kafe apa?
Buat ketemu sama laki-laki lain kan?
Mau dengerin ibu, dengerin apa lagi sih, Bu?
Ada yang bisa dijelasin lagi.
Ngeliatin ibu lebam kayak gitu.
Maafin Ella udah mungkin polisi.
Udah gak kuat lihat ibu disiksa sama bapak.
Kamu gak salah.
Kamu gak salah.
Mama kamu memang pantas mendapatkannya, nak.
Ibu bahagia sama kamu.
Kamu anak yang berani.
Ibu melakukan ini karena ibu takut.
Kita berdua saling menguatkan.
Dalam kehidupan ibu gak ada laki.
Aku takut kehilangan ibu. Ibu juga sayang sama kamu. Aku sayang ibu.
ibu kan ranam
ibu pakai kata kata ibu tapi tak bisa
saya mau puj jahren
aku yakin kamu akan lo bercinta

Sendiri.